Setelah bertemu Ketua Umum Partai Koalisi pada pekan lalu, Selasa malam ini Presiden Joko Widodo diagendakan melakukan pertemuan dengan Sekjen Partai Koalisi di Istana Kepresidenan Bogor, Jawa Barat.
Rencana pertemuan tersebut dibenarkan oleh Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto.
Menurut Airlangga, pertemuan pada Selasa malam ini merupakan tindak lanjut dari pertemuan Jokowi sebelumnya dengan para ketua umum partai-partai koalisi.
Erlangga juga mengaku pertemuan tersebut untuk menyamakan strategi koalisi seperti pembentukan tim sukses.
Ya, nanti ada pertemuan Sekjen Parpol. Agenda.
ini kan supaya working level juga ketemu para sekjen ini kan punya beberapa kali sudah ada pertemuan dan tentu ini tidak lanjut
Sekjen ini kan punya apa namanya beberapa kali sudah ada pertemuan.
Dan tentu ini tindak lanjut. Sekjen PAN dia nggak, Pak, nanti malam? Kenapa? Sekjen PAN. Nanti lihat aja siapa yang diundang. Ya, terima kasih ya.
Untuk mengetahui situasi terkini,
Terkait intensitas pertemuan elit parpol jelang pendaftaran Capres-Cawapres, sudah bergabung rekan saya Edo Ekariski langsung dari Istana Bogor.
Edo, apakah pertemuan Presiden Joko Widodo dengan para sekjen parpol ini sudah dimulai?
Selamat malam Eva, mungkin kurang lebih tepat sekitar 30 menit yang lalu pertemuan antara Presiden Joko Widodo dengan 9 sekretaris jenderal dari partai politik yang ada.
Sudah berlangsung di salah
Restoran yang berada di Kebun Raya Bogor.
Jika pada siang hingga sore hari tadi informasi yang beredar adalah pertemuan ini akan berlangsung di Istana Bogor.
Nyatanya pada malam hari ini Presiden Joko Widodo melangsungkan proses pertemuan dengan 9 sekjen partai politik itu di restoran yang ada di Kebun Raya Bogor.
Dan tepat kurang lebih sekitar 20 hingga 25 meter di belakang saya ini, pertemuan sedang berlangsung dengan dibarengi dengan agenda makan malam.
Dengan 9 sekretaris jenderal partai politik.
Beberapa nama-nama yang hadir.
Tadi nampak kami pantau berada satu meja dengan Presiden Joko Widodo untuk membicarakan hal-hal lanjutan yang tadi sudah dijelaskan oleh Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto, Eva.
Ini adalah Hasto Kristianto dari PDIP.
Hasrul Sani dari P3.
Abdul Qadir Karding dari PKB.
Hari Lontung Siregar dari Partai Hanura.
Johnny G Plate dari Partai Nasdem.
Keenam ini merupakan.
Sekjen dari 6 partai politik yang mengusung Presiden Joko Widodo untuk maju kembali dalam Pilpres 2019 mendatang.
Dan ditambah dengan 3 sekjen partai politik pendukung.
Untuk mendukung Presiden Joko Widodo maju dalam Pilpres 2019 mendatang.
Yaitu ada Raja Antoni dari PSI.
Ahmad Rofiq dari Partai Perindo.
Dan juga Imam Asyori dari PKPI.
Kesembilan sekretaris jenderal partai politik itu masih melangsungkan pertemuan dengan Presiden Joko Widodo.
Dan kita masih akan menantikan apa saja yang akan dibahas dan juga disampaikan oleh para sekjen partai politik.
Namun kalau kita bisa menelaah dari pertemuan politik yang sudah berlangsung beberapa waktu lalu.
Antara Presiden Joko Widodo dengan 6 ketua umum partai politik.
Dan tiga ketua umum partai politik yang mendukung Presiden Joko Widodo ini.
Eva, ini mungkin pertemuan kali ini tidak akan jauh dari pembahasan hal-hal yang bersifat teknis.
Dari proses pendaftaran Presiden.
Joko Widodo untuk mendaftarkan sebagai capres di pemilu tahun 2019 mendatang.
Dan juga pembahasan teknis.
Mungkin juga pembahasan terkait dengan pembahasan pemilihan cawapres.
Nama cawapres yang sampai sejauh ini belum ada.
Pengumuman yang disampaikan oleh Presiden Joko Widodo siapa sebenarnya pendamping dirinya.
Untuk maju dalam bursa Pilpres di tahun 2019 mendatang.
Dan juga yang tadi disampaikan oleh Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto ini terkait dengan pembentukan tim sukses.
Jadi jika pertemuan sebelumnya dengan Ketua Umum.
Partai politik ini terkait dengan hal-hal yang sangat berbau politis.
Begitu Eva, yaitu keputusan-keputusan di level tertinggi dalam koalisi yang berada di lingkaran Presiden Joko Widodo ini.
Pertemuan dengan sekjen ini diarahkan nantinya adalah pembahasan yang sifatnya jauh lebih teknis.
Yang akan nantinya dikerucutkan dan dibahas antar para sekretaris jenderal partai politik ini, Eva.
Kita nantikan nanti keterangan yang akan diberikan oleh para sekretaris jenderal partai politik itu sendiri, Eva.
Baik, kita.
Tunggu begitu. Mengapa kemudian pertemuan ini akhirnya bergeser begitu ya?
Dari istana kemudian pindah ke sebuah restoran gitu.
Dan juga kita tunggu sama-sama hasil konferensi persnya.
Selain masalah administrasi yang teknis yang kemudian tadi Anda sampaikan.
Kita berharap juga nanti malam sudah ada bocorannya mungkin ya.
Satu nama cawapres yang akan mendampingi Joko Widodo.
Edo Ekariski melaporkan langsung dari Bogor, Jawa Barat.